Jenazah R. Prawoto, ulama yang juga merupakan Ketua Brigade Persis, langsung disolatkan dan dimakamkan Kamis malam.
Ribuan orang mengiringi sang ulama ke pemakaman.
Herprawoto dianiaya oleh tetangganya yang depresi karena penyakit epilepsi yang dideritanya sering kambuh.
Ribuan orang mendatangi rumah duka almarhum R. Prawoto, ulama yang juga merupakan Ketua Brigade Persatuan Islam atau Persis.
Mereka hendak mendoakan pria yang dikenal sebagai ulama yang meninggal akibat dipukuli oleh tetangganya.
Menggunakan besi linggis di kediaman korban di kawasan Bandung Kulon, Kota Bandung pada Kamis pagi.
Selesai salat jenazah di masjid, jenazah diantarkan ribuan pelayat ke peristirahatan terakhirnya.
Untuk dimakamkan di pemakaman keluarga di kawasan Desa Mekar Rahayu, Marga Asih, Kabupaten Bandung.
Sebelumnya petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung mendatangi lokasi ditemukannya jenazah R. Prawoto.
Polisi memeriksa saksi-saksi dan melakukan olah tempat kejadian perkara.
Dari pemeriksaan sementara, pelaku penganiayaan korban adalah AE.
Tetangganya yang sudah 2 tahun depresi karena penyakit epilepsi yang sering kambuh.
Dihajar. Kita kan teriak-teriak sama ibu Pakai besi, pakai linggi.
yang kedua itu pak ya
Ya. Bapak masih di tengah rumah, belum.
Masuk ke warung.
Berapa menit kemudian datang kan yang nolong duaan Pak Haji Danton sama Pak Ipin.
berapa lama kira kira itu
gak nyampe semenit lah
Nggak nyampe semenit.
Yang dilakukan oleh warga Cigondewah atas nama Asep Abduh, kurang lebih 45 tahun.
Asep Abdo ini hasil cek TKP, keterangan saksi-saksi memang menderita depresi.
R. Prawoto, warga Blok Kasur, Cigondewah, Kaler, Bandung sempat dilarikan.
Ke rumah sakit usai dianiaya.
Namun nyawanya tak tertolong lagi.
Guna mengetahui kondisi kejiwaan pelaku,
Petugas berencana memeriksa kondisi kejiwaan pelaku ke Rumah Sakit Jiwa Cisarua.
Tim Liputan, Transmedia.